Kita ke informasi selanjutnya, rumah mewah milik artis Cut Mini di kawasan Kemang, Jakarta Selatan terbakar.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur, kebakaran besar menghanguskan rumah berlantai 2 dan depot gudeg di Jalan Kendang Sari, Surabaya.
Rumah milik artis Cut Mini Theo yang berada di Jalan Kemang 1, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan, Minggu petang ludes terbakar.
Dalam video amatir yang direkam oleh warga, terlihat api membakar seluruh bagian rumah mewah tersebut.
Kebakaran diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik di lantai 2.
Petugas pemadam kebakaran berhasil menguasai api 1 jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.